Banjir bandang menerjang kawasan pabrik PT Freeport Indonesia di Distrik Tembagapura, Kabupaten Mimika, Papua Tengah.
Akses jalan dilaporkan mengalami kerusakan.
Peristiwa longsor hingga banjir bandang terjadi pada pukul 16.35 waktu Indonesia Timur.
Banjir bandang ini dipicu oleh curah hujan yang tinggi di kawasan area tambang MP 71.
Dalam video amatir karyawan, terlihat alat berat terbawa longsor.
Selain itu diketahui masih banyak karyawan yang terjebak di area tersebut.
Kapolres Mimika AKBP I Gede Putra mengatakan sampai saat ini belum ada korban yang dilaporkan. Akmal mulai meluap.
Petugas juga belum dapat memastikan kerusakan yang ditimbulkan akibat kejadian tersebut.
Sementara itu akses jalan Mal 72 menuju Mal 74 ditutup karena jalan rusak.
Sekitar pukul 16.35 ya di areal.
Tembagapura khususnya di Mil 74 ya terjadi banjir.
Nah, kemudian hasil komunikasi kami dengan pihak manajemen, termasuk juga laporan dari Polsek Tembagapura.
Jadi untuk korban jiwa dari karyawan tidak ada.
Jadi semuanya dalam kondisi aman.
Memang ada informasi ataupun laporan dari masyarakat.
Ada keluarga dari masyarakat, tetapi bukan karyawan ya.
Jadi non karyawan yang belum ditemukan.